Calon haji asal Jombang, Jawa Timur diberangkatkan ke Tanah Suci secara bertahap sejak Senin pagi.
Calon haji diimbau untuk menjaga kondisi tubuh saat tiba di Tanah Suci karena cuaca panas yang diperkirakan akan terjadi pada pelaksanaan ibadah haji.
Tangis haru mewarnai pemberangkatan calon haji asal Kabupaten Jombang.
Sanak saudara dan keluarga calon haji memadati area pendopo untuk melepas keluarganya yang hendak berangkat ke Tanah Suci.
Calon haji asal Jombang terbagi dalam 4 kelompok terbang, yakni kloter 61, 62, 63, dan kloter 64.
Total ada 1.169 calon haji yang hari ini diberangkatkan secara bertahap.
Mereka akan masuk di Asrama Haji Surabaya sebelum terbang ke Tanah Suci melalui Bandara Juanda, Surabaya.
18 kloter calon jemaah haji embarkasi Solo terdampak akibat pesawat yang ditumpangi kloter 41.
Mengalami kendala teknis pada Kamis pekan lalu.
PPIH Embarkasi Solo hingga kini masih berkoordinasi dengan pihak penerbangan.
Melakukan skenario bersama serta melakukan rekayasa jadwal keberangkatan.
Akibat kendala teknis, pesawat yang ditumpangi calon jemaah haji kloter 41, kloter 46 hingga 64 mengalami pergeseran.
Dari 18 kloter tersebut ada kloter yang mengalami keterlambatan keberangkatan.
Namun ada pula sejumlah kloter yang justru maju dari jadwal keberangkatan.
Sementara itu, terkait insiden terganggunya penerbangan haji yang sempat terjadi,
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menyatakan akan memberikan teguran keras pada maskapai Garuda Indonesia.
Hal ini pun tidak menutup kemungkinan adanya sanksi jika pihak Garuda Indonesia tidak mengindahkan instruksi yang diberikan.
Kita lakukan adalah teguran, tapi teguran keras. Ya.
Bahwa nanti kalau tidak dilakukan bukan tidak mungkin ada sanksi.
Yang kita inginkan adalah mereka melakukan suatu perbaikan berkaitan dengan terutama angkutan haji.
Satu, dengan jumlah yang memadai.